Apa Al melakukan ini untuk menjauhkan Reina dari Nino?
Apa dia udah sangat menyayangi Reina?
Sampai dia tidak rela melepaskannya lagi.
Walaupun dia belum yakin apa Reina anak Roy atau bukan.
Nino pasti terguncang.
Selamat pagi, Bu Elsa.
Pagi, Mbak, suami saya udah sampai?
Saya bisa ketemu sekarang?
Maaf Bu, Pak Nino masih ada tamu.
Sedang ketemu dengan Pak Randy.
Ibu bisa temuin setelah tamunya selesai ya, Bu.
Oke, kalau gitu. Makasih ya.
Selamat pagi, Pak Nino.
Pagi, silahkan duduk.
Iya Pak, saya diminta sama Pak Al untuk memberikan hasil tes DNA nya Reina dan almarhum Pak Roy ke Bapak.
Hasil tes DNA Reina dan almarhum Roy.
Pak Al meminta Bapak untuk berjanji, Pak.
Kalau Bapak tidak akan menghubungi lagi Bu Andin dan mengungkit masalah ini lagi, Pak.
Entah itu lewat telepon, pesan, ataupun Bapak ketemu langsung sama Bu Andin.
Urusan Bapak dengan Bu Andin akan dianggap selesai.
Ya, kalau memang benar Rena terbukti anak Roy.
Buat apa aku menghubungi Andin lagi?
Buat apa aku mencari anak itu lagi?
Buat apa aku memikirkan anak itu lagi?
Sudah tidak ada gunanya. Oke. Silakan. Permisi, Pak.
Jadi benar. Kalau Rena adalah anak Andin dan juga Roy. Apa?
Roy? Kok bisa? Nino. Tadi aku habis dari pengadilan. Ternyata.
Lagi. Walaupun dia belum yakin.